Kenapa pandangan dosen itu seperti mau menelan saya?

Aku tinggal memikirkan cara.
Untuk menaklukkan target yang aku punya.
Tinggal satu langkah lagi.
Dunia dalam genggamanku.
Seperti kita ketahui, harimau Bali dinyatakan punah pada tahun 1900.
Harimau ini adalah satu dari tiga spesies yang ada di Indonesia.
Selain harimau Jawa dan juga harimau Sumatera.
Para ahli menduga punahnya harimau Bali ini karena terus diburu oleh.
Orang yang tidak bertanggung jawab.
Faktor lainnya adalah.
Karena terbatasnya lahan hutan yang ada di Pulau Bali.
Terakhir kali, harimau Bali ini ditemukan dan tembak mati di daerah Sumberkima, Bali Barat.
Oleh sekelompok pemburu yang dipimpin oleh Oscar Fochnich.
Pelajaran yang bisa kita petik pada peristiwa ini adalah.
Kalau kita tidak bisa melindungi.
Tolong, janganlah kita merusak.
Mari kita sama-sama menjaga harimau yang ada sekarang ini.
Jangan sampai punah.
Jangan sampai anak cucu kita tidak bisa melihat spesies harimau yang masih ada.
Pak, apa di Pulau Bali ada juga legenda manusia harimau seperti di Pulau Jawa dan Pulau Sumatera?
Bisa kamu mengajukan pertanyaan yang lebih ilmiah.
Legenda manusia harimau itu adalah warisan asli kebudayaan Indonesia.
Jadi menurut saya.
Pembahasan legenda manusia harimau ini tidak ada di mata kuliah saya.
Jadi maaf, saya tidak bisa menjawab pertanyaan kamu.
Ada pertanyaan yang lain?
Baik, kalau sudah tidak ada pertanyaan lagi, sudah selesai kelas saya.
Lo lihat deh siapa yang lagi.
Di depan. Sakti ngapain di
Kamu pasti nungguin aku kan?
Saya sedang nunggu sahabatku.
Kalau kata ramalan bintang, aku itu tipe cewek yang setia loh.
Dan kata ramalan bintang juga, kalau ada cewek yang ngaku-ngaku setia, lebih baik dia disuruh pulang duluan.
Bukannya belain gue kek.
Kamu tahu kan jalan pulang ke rumah?
Oh, lo denger ya.
Lo mesti hati-hati sama cowok yang percaya sama ramalan bintang.
Hai. Kau sedang sibuk?
Ada yang mau saya bicarakan sama kau.
Yaudah sambil jalan.
Saya juga nggak tahu tujuan Putra menyudutkan saya dengan tuduhannya tadi itu.
Tapi saya harap kau tidak terpengaruh ya.
Aku bukan tipe cewek yang gampang dipengaruhi kok.
Terima kasih ya.
Terima kasih buat?
Terima kasih karena kau sudah membela saya depan Putra dan Alina tadi.
Oh ya, aku harap kamu gak mudah ambil hati kalau Alam ngomongin tentang kamu.
Iya, soalnya Alam itu emang disuruh sama papanya buat jagain si Alina.
hmm anak itu
Hmm.
Kenapa pandangan dosen itu seperti mau menelan saya?
Enggak.
Kamu lagi liatin apa sih?
Serius banget.
Enggak ada apa-apa.
Terima kasih ya.
Tadi coach sudah belain saya depan Putra dan Alina.
Kamu tuh udah dua kali bilang terima kasih ke aku.
Apa-apaan sih dia?
Kok sok perhatian gitu sama Sakti?
Enggak, aku enggak apa-apa, Sekar.
Aku baik-baik aja.
Perlu nggak aku panggilin ambulan buat kamu?
Ya abisnya belum 5 menit.
Kamu itu udah bilang terima kasih dua kali ke aku.
Tapi saya sekarang udah baik-baik saja kok.
Kalau kamu nganterin aku pulang.
Ya iyalah, aku gak mau ada perang dunia ketiga.
Cuma gara-gara kamu anterin aku pulang.
Lah, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu deh.
Emang kau pikir saya ini ada hubungan apa dengan Alina?
Apa perlu aku tanyain teman-teman satu kampus ya?
Siapa cewek yang sering kamu antar pulang?
Kalau udah gak ada lagi yang mau diomongin, aku balik duluan ya.
Ya sudah, kita sama-sama ke parkiran.
Bener-bener ya ini cewek.
Dia gak tau apa Sakti ada yang punya.
Jelas ada gue buat Sakti.
Ya gak tau aja siapa gue.
Aroma pemuda ini memang benar-benar khas.
Ada aroma lain yang lebih keras.
Aroma baru ini bahkan lebih keras dari aroma pemuda tadi.
Aku mencium aroma harimau.
Aroma itu rupanya jelas-jelas dari mahasiswiku.
Aku harus mengikutinya ke mana pun dia pergi.
Tapi kau percaya dengan harimau-harimau itu?